Permohonan maaf bukan solusi, kawan-kawan.
Kamis kemarin, puluhan aliansi mahasiswa Tangerang mengambil sikap tegas mendemo Kapolda Banten.
Agar mencopot jabatan Kapolresta Tangerang karena dinilai tidak becus menjalani standar operasional prosedur atau SOP.
Menjaga keamanan demonstrasi.
Mahasiswa meminta agar hukum bertindak adil kepada siapa pun karena negara Indonesia adalah negara hukum.
Selain itu, mahasiswa juga meminta oknum polisi yang membanting mahasiswa untuk diberikan sanksi yang sesuai.
Dan juga kepada oknumnya, kalau bisa disanksi berat tegas.
Bang, nggak cuma dicopot jabatannya dari kepolisian, tetapi harus menyesuaikan dengan hukum yang ada, yaitu di penjara.
Atau sebagaimana sanksi sosial kekerasan, Kak.
Pasca insiden Brigadir NP, oknum polisi yang membanting mahasiswa di kantor Bupati Tangerang.
Masih menjalani serangkaian pemeriksaan oleh Bid Propam Polda Banten.
Untuk sementara, Polda Banten menerapkan PP nomor 2.
Tahun 2003 tentang disiplin anggota Polri.
Kita terapkan pasal 4 huruf A dan.
4 huruf B, bahwa di dalam pelaksanaan tugas anggota Polri wajib memberikan perlindungan, pengayoman, dan pelayanan.
Dengan sebaik-baiknya kepada masyarakat.
Sementara itu, Polresta
dan diberikan pengisian dan pengisian
Pengecekan ulang kesehatan terhadap Faris, mahasiswa korban kekerasan oknum polisi.
Pengecekan ulang kesehatan korban dilakukan untuk memastikan bahwa
Kondisi keseluruhan tubuh korban benar-benar dalam kondisi sehat.
Sama saya juga lagi nyusun. Saya rasakan di bagian pundak ini kerasa agak sedikit memar juga.
Bagian leher kalau ditengok sedikit itu agak kerasa sakit.
Dan bagian kepala yang paling kerasa agak kelengkengan juga.
Untuk aktivitas hari ini seperti apa tadi?
Aktivitas hari ini tadi saya ke kampus.
Untuk ujian kompre dan aktivitas seperti biasanya aja.
Cuman emang agak sedikit nggak fokus aja lah untuk jalannya.
Rencananya pemeriksaan kesehatan Muhammad Faris secara total.
Akan kembali dilakukan di Rumah Sakit Ciputra Hospital.
Hingga kondisi korban dinyatakan sembuh dan sehat.
Tim Liputan CNN Indonesia.